Saya diperintah sama bos Iqbal.
Saya dapat nih, Pak.
Alamat lengkapnya orang yang terdaftar langsung di nomor ini.
Bukan sih, Pak, bukan Iqbal namanya.
Apa salah keluarga kami?
Sampai kamu tega melakukan itu semua.
Bukan, bukan itu, Bu.
Kamu ceritakan semuanya sedetail detailnya.
Jangan sampai ada yang kamu tutupi lagi.
Saya benci pembohong.
Saat pertama kali saya kerja di sini.
Saya senang sekali, Bu.
Dan pada saat saya keluar.
Untuk beli pulsa.
Untuk ngabarin bapak di rumah.
Saya diajak kerjasama.
Dan semua kegiatan di rumah ini, Bu.
Mereka menjanjikan imbalan.
Tidur.
Sampai akhirnya saya menerima tawaran mereka.
Saya melakukan itu.
Karena memang saya butuh biaya.
Untuk biaya berobat.
Ibu dan semua keluarga di sini baik terhadap saya.
Makanya ketika saya bilang saya ingin berhenti.
Dan mengembalikan uang mereka.
Dan mereka memukuli saya, Bu.
aku
Mereka itu siapa?
Makanya ketika saya bilang saya ingin berhenti.
Dan mengembalikan uang mereka.
Dan mereka memukuli saya.
Bu.
Mereka itu siapa?
mendingan sekarang lu jawab
Mendingan sekarang lo jawab.
Jadi selama ini.
Saya dapat nih, Pak.
Alamat lengkapnya orang yang terdaftar langsung.
Di nomor ini. Iqbal kan namanya?
Bukan sih, Pak, bukan Iqbal namanya.
Denis Tiano, Pak.
KTP-nya atas nama Dennis.
Satu orang yang sama dengan Dennis.
Saya menyesal, Pak.
duduk kembali di kursi
Keluarga buat saya.
Itu adalah yang paling utama.
Jika ada yang menyakiti keluarga saya.
Saya tidak akan pernah tinggal diam.
Susah sekali saya memaafkan perbuatan kamu.
Apa yang kamu lakukan?
Mengancam keselamatan mama saya.
Tapi kalau kamu merasa.
Bertemu dengan bos kamu yang bernama Iqbal.
kalo lo mau bantu